Saya senang kamu mau mengajar anak-anak Ciraos mengaji.
Akhirnya kamu tahu bagaimana hadir berguna buat masyarakat.
Tidak percuma saya mendidik kamu, Kusoy.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Laris dagangannya, Mang Ocat?
Denger-denger di musola.
Mau ada pengajian buat bapak-bapak.
Iya, Mang Ocad.
Bareng dengan pengajian anak-anak.
Saya gak ikut ah.
Kenapa harus malu?
Ngaji bareng anak-anak.
Ntar saya salah lagi, salah lagi.
Kalau saya dimarahin Pak Ustadz.
Di depan anak-anak.
Kan malu, Kang.
Namanya juga belajar, Mang Ocat.
Kalau salah, ya harus diluruskan atuh.
Gak usah malu.
Kalau Mang Ocad malu.
Mang Ocat, saya permisi dulu.
Saya membayangkannya nanti suatu saat.
Pebri sudah menjadi dokter.
Seperti dokter Clara.
Kalau kamu, Dang?
Kamu pengen Debbie besarnya jadi apa?
Yang jelas Debbie itu.
Harus jadi orang kaya.
Banyak perhiasan, banyak duit, banyak emasnya.
Sederhana bener sih cerita kamu, Dang.
Kamu membayangkan apa Edward besar nanti?
Ya kalau saya mah nggak muluk-muluk, Kum.
Saya kepingin Edward teh jadi orang terkenal.
Gonta ganti cewek.
Ceweknya teh ada di mana-mana, setiap tikungan ada.
Abis itu cewek-ceweknya teh dikirim ke luar negeri jadi TKW.
Udah, tinggal terima transferan, aman.
Itu, Ceng, cita-cita paling sederhana yang pernah saya dengar hari ini.
Kalau kamu, Doi, kamu pengen Jennifer besarnya jadi apa?
Kalau saya ngebayangin Jennifer itu punya teman si Kancil.
Terus nyeberangin sungai yang banyak buayanya, Kum.
Tet, tet, tet.
Saya pulang dulu ya.
Si Kancil pergi.
Kok saya belum selesai ngomong, Kang Dadang udah pulang, Kum.
Besok aja dilanjutnya, Doi.
Mau siap-siap sholat maghrib.
Saya duluan ya.
Cemberut mulu, Ceng.
Kamu mau dengerin lanjutan cerita saya kan, Ceng?
Aduh, doi.
Saya lagi gak bisa fokus.
Lagi mikirin Entin sama Mulyadi.
Besok aja ceritanya ya.
Sekarang kita pulang dulu ya.
Bapak Prabut. Assalamualaikum.
Kan Neneng udah pulang.
Pasti Wasaum banyak uang.
Jangan dibicarakan soal ini.
Neneng kerja di mana, Wak?
Kurang tahu, Mang Ocad.
Itu rambut Neneng berubah.
Rambutnya merah merah kayak artis.
Emang Neneng di sana kerja apaan, Wak?
Seperti TKW lain dari Ciraos.
Neneng juga bajunya kebuka semua.
Yang membuat saya segan.
Untuk sholat berjamaah di musola.
Pasti orang-orang teh membicarakan pakaian Neneng.
Yang dibicarakan orang kan Neneng.
Kenapa Wasaum jadi malas berjamaah ke musola?
Berkat berjamaah di musola.
Berkat kita berdoa di musola.
Neneng di sana tempat kerjanya bisa adem.
Juga Neneng bisa betah.
Pakai baju tertutup.
Udah mau.
Berjamaah salat maghrib di musola.
Neng, nanti bikin ciloknya setengah aja ya.
Besok Akang mau jualan setengah hari.
Terus sorenya Akang mau ngangsur bikin meja, bikin kursi.
Buat jualan nasi di kios.
Dede pulang ya.
Dede jangan lupa ya bilang ke Maeros.
Kalau Kang Sobri nggak boleh tinggal di rumah.
Dede sama Kang Sobri teh mau ngekos.
Terus Dede juga jangan lupa bilang.
Dedeh kan nanti mau kerja.
Jadi gak akan mungkin bisa setiap hari nengokin Maeros.
Maeros teh bakalan khawatir sama.
Deh.
Emak teh sayang sama.
Deh.
Maeros gak mungkin mau lihat Dede sedih.
Iya cu, makasih banyak ya.
emak teh sayang sama dede
makasih banyak ya

Ocat sudah membukakan hati.
Bapak sebagai orang tua.
Mendoakan Neneng, memohon.
Diri tidak menyelesaikan persoalan.
Bapak berangkat dulu.
Saya senang kamu mau mengajar anak-anak Ciraos mengaji.
Akhirnya kamu tahu bagaimana hadir berguna buat masyarakat.
Tidak percuma saya mendidik kamu, Kusoy.
Terima kasih, Pak Ustadz.